Pekan lalu layanan perbankan Bank Syariah Indonesia baik melalui mobile banking maupun anjungan tunai mandiri atau ATM mengalami gangguan.
Mayoritas nasabah dan pengguna layanan BSI pun mengeluh dan merasa dirugikan karena tidak bisa melakukan transaksi demi keberlangsungan bisnisnya.
Dan untuk mengetahui apa yang harus dilakukan ketika sistem perbankan bermasalah agar uang yang kita simpan di bank tetap aman.
Sudah bergabung bersama kami pakar telematika Abimanyu Wachjoewidajat.
Selamat pagi Pak Abimanyu, apa kabar?
Selamat pagi, alhamdulillah baik. Assalamualaikum.
Menilik kasus BSI yang saat ini menjadi sorotan, banyak nasabah yang tidak bisa melakukan transaksi.
Yang mengakibatkan banyak tagihan tertunda dan juga merugikan banyak sekali pengusaha.
Bagaimana agar transaksi kita aman ketika sistem perbankan tiba-tiba bermasalah, Pak?
Oke, kalau kita bicara soal aman, jangan pada saat lagi kejadian.
Tetapi justru kita lihatnya adalah sebelum kejadian.
Karena kalau kita saat kita sudah kejadian mau berharap aman nggak mungkin.
Saat kita mobil kita udah kecurian, kemudian kita bilang bagaimana caranya aman.
Loh, mobilnya udah dicuri, mobilnya udah rusak, apa yang mau dicari amannya?
Jadi kita harusnya justru kan kita bicara soal antisipasi.
Ya, sebagai nasabah kita melihatnya antisipasi bahwa.
Hal yang kejadian yang kayak gini bisa terjadi di BSI, bisa terjadi di bank yang lain.
Saya nggak hanya menyebut BRI, nggak menyebut bank yang lainnya juga, yang mana saja.
Tetapi dalam konteks bahwa sekarang kita lihat berpengalaman.
Sudah kita alami sendiri bahwa bang selevel ini aja.
Dia tidak mampu misalnya mengalami hal-hal yang krusial dan kemudian sangat kewalahan.
Berhari-hari tidak bisa recover, berarti ini bukan masalah yang ringan.
Nah, kalau mengalami kayak gini di bank-bank yang lain juga.
Bagaimana dengan bank-bank yang lain yang besar?
Kalau bicara resikonya akan sama bicara resiko, tetapi kemampuan bank-bank yang besar.
Kan juga tentu pasti pernah diserang juga oleh para pemain-pemain yang kayak gini.
Dia nggak hanya menyerang bank-bank yang sedang, cuma yang level yang BRI.
Bisa bank-bank yang besar juga semua dicoba.
Namanya para pelaku itu dia akan mencari celah di mana pun, tetapi ada yang tegar, ada yang tidak.
Nah, kita sebagai nasabah seharusnya saat kita mau memilih bank,
Jangan pernah selalu.
Hanya menanyakan apakah ATM-nya dekat rumah, apa dekat kantor, dan tempat aktivitas.
Kemudian bagaimana aplikasinya, bagaimana cara penggunaannya.
Kemudian bagaimana cara umpamanya bunganya atau berapa.
Segala hal yang kita biasa pertanyakan itu adalah selalu merupakan satu hal yang standar.
Tetapi pernahkah kita untuk menanyakan sesuatu yang lebih krusial?
Misalnya kita tanya sama customer service-nya.
Kalau bank ini mengalami kekacauan, misalnya mengalami satu problem.
Kemudian tidak bisa mengakses, itu bagaimana tindakan dia.
Satu, tindakan dia terhadap pelayanan pengganggu, kemudian terhadap data nasabah.
Dan kemudian bagaimana perlakuannya terhadap dana, bukan hanya data tetapi dana nasabahnya.
Apakah kita masih bisa akses atau tidak.
Kemudian apa saja yang kira-kira kemungkinan sudah dilakukan antisipasinya.
Diberikan oleh si bank tersebut.
Hal ini justru jauh lebih penting bagi nasabah daripada hanya sekedar menanyakan ATM lain sebagainya.
Karena ATM hari ini nggak ada, besok kalau rame dia tinggal ciptakan.
Satu tempat yang tadinya ramai pengunjung, tapi kemudian sekarang orangnya sepi, ATM bisa dicabut.
Tapi saat kita menanyakan soal pengamanan, berarti kita bicara soal akad antara kita dengan bank tersebut.
Apa janji dia terhadap ininya kita, dana kita dan data kita.
Nah, itu jauh lebih penting daripada kertas.
Kalau kan pas kita cuma bicaranya bahwa dia tinggal menanyakan.
Kan Anda sudah baca klausula gini syarat syarat syarat dan kemudian menanyakan iya setuju.
Interaksi itu jauh lebih kuat.
Nah, dari sanalah kita teredukasi dan kemudian kita terkonfirmasi oleh pihak customer service perbankan.
Untuk meyakinkan kita apakah datanya kita bisa aman dan diamankan oleh mereka.
Nah, dengan begitu kita kemudian bisa yakin, oh oke, inilah yang bisa kita percayai, kita benar percaya atau tidak.
Dan kemudian kalau suatu saat terjadi sesuatu dengan kita, dengan dana kita dan data kita.
Kita bisa tagihkan kembali kepada si bank, "Hei, orang Anda.
Sales Anda, customer service pernah mengutarakan gini, gini, gini.
Ternyata tidak terbukti, ternyata tidak sesuai dengan apa yang dijanjikan.
Nah, sampai level tersebut nasabah mempunyai hak sepenuhnya untuk melakukan penuntutan kepada bank.
Dan bank tidak lagi bisa hanya sekedar berkelit bahwa sudah membaca klausula dan sebagainya.
Gitu loh. Jadi pernyataan si customer service banknya ini direkam sama kita sebagai pegangan.
Yang kedua, sebagai langkah yang lebih aman, sebetulnya yang saya anjurkan adalah kepada masyarakat.
Kita kalau ngelihat nggak hanya di bank ini, di bank mana pun, cobalah gunakan rekening lebih dari satu.
Ya, jadi rekening itu jangan hanya pada satu bank, tetapi kita selalu gunakan lebih dari satu bank. Gitu.
Jangan berpikir, oh uangnya keluar untuk tiapnya tiap bulan dipotong ATM atau tiap bulan untuk dipotong administrasi.
Potongan-potongan tersebut hanya kecil.
Di mana itu jauh lebih kecil daripada resiko kita saat suatu kita kehilangan akunnya, kehilangan akses.
Sehingga tidak bisa bertransaksi dengan orang.
Kerugian yang kita alami jauh lebih besar.
Jadi kita harus berani mempunyai lebih dari satu akun di lebih dari satu bank.
Kemudian lebih dari satu akun.
Kemudian juga selain lebih dari satu bank juga kita harus mempunyai lebih dari satu rekening di bank yang sama.
Jadi kita punya rekening nomor bank yang sama itu misalnya kita punya rekening 1, 2, dan 3.
Bidangnya sama ya.
Buka tiga rekening.
Ongkosnya biaya administrasi kecil.
Nggak signifikan.
Rekening pertama untuk menerima rupiahnya, semua rekening masuk itu rekening pertama.
Itu yang kita publikasikan kepada masyarakat.
Kemudian rekening yang kedua adalah kita untuk penyimpanan jangka panjang.
Penyimpanan untuk beli apa baru, beli rumah baru, untuk kesehatan, untuk jaminan ini itu, untuk beli kendaraan.
Masukkan pada rekening yang kedua.
Kemudian setiap kita ada dapat uang dari rekening pertama, kita simpan ke rekening kedua.
Kalau ada yang melakukan hacking karena tahu nomor rekening.
Kita, maka dia hanya bisa mampu mengejar kepada rekening yang pertama saja.
Karena itu yang dipublikasikan ya kepada masyarakat.
Kita bisa memberikan itu.
Untuk rekening pertama dan kedua ini jangan pernah minta kartu ATM-nya.
Benar-benar kosong aja.
Jadi kita nggak perlu KTATM.
Karena juga tidak pernah mengambilnya secara langsung fisik ke ATM.
Kemudian kita mempunyai rekening yang ketiga.
Rekening ketiga ini adalah rekening kecil.
Di mana di sinilah kita bertransaksi.
Jalan di supermarket.
Belanja di sini situ.
Bayar ini itu.
Itu di rekening ketiga.
Dan itu nilainya yang paling kecil di antara dua rekening ini.
Dan ini kalau terjadi sesuatu terhadap rekening kita,
Nggak hanya kejadian yang kayak di BSI.
Tetapi misalnya kita ada kecolongan dompet kita.
Ataupun kita dihipnotis orang.
Diculik, dicuri, dan lain sebagainya.
Hilang kita hanya di rekening kecil ini.
Mungkin hanya kita taruh 1-2 juta saja.
Dan rekening gede tidak pernah ketahuan.
Karena tidak pernah terkonfirmasikan.
Kalau butuh dana lagi, rekening kita udah habis.
Kita transfer dari rekening yang nomor satu.
Ke rekening nomor 3 ini.
Transfer satu lagi 2 juta.
Tergantung pada saat dia lagi mau pergi.
Apabila terjadi hal yang kayak gini,
Semua pihak bank, maaf, maaf.
Biasanya akan mulai menyalahkan kita.
Kalau terjadi kekurangan saldo.
Kehilangan dana lain sebagainya.
Lalu dibilang kita tidak hati-hatilah.
Mungkin dipakai oleh saudara kita lah.
Mungkin di ini itu, ini itu.
Kalau kita dipersalahkan itu.
Dan itu hanya bisa terjadi pada rekening nomor 3.
Dia tidak bisa menyalahkan kita.
Kepada rekening yang nomor 2.
Karena apa? Tidak pernah dikomunikasikan kepada siapa pun.
Tidak ada kartu ATM-nya juga.
Jadi kalau hilang dana kita.
Dan kemudian terjadinya di rekening nomor 2.
Itu adalah pertanggungjawaban bank.
Karena memang dia yang menjaga rekening kita.
Semua bank pasti akan mengupayakan.
Menyalahkan nasabahnya saat terjadi kehilangan saldo.
Yang tidak kita harapkan.
Dianggapnya selalu kita yang bersalah dulu.
Dianggapnya kita yang ceroboh.
Dilanggam ini itu ini itu.
Bukan hanya dipersalahkan.
Kalau itu kan menuduh kan.
Jadi dianggapnya kemungkinan.
Pernahkah Anda kehilangan kartu?
Pernahkah diambil orang?
Pernahkah dipakai dan lain sebagainya.
Dan dari berbagai transaksi.
Bank akan selalu melihat kemungkinan.
Ternyata kita dan kolega kita.
Ataupun mungkin dibilang konspirasi sindikasi kita lah.
Yang menyedot uang bank.
Kemudian belaga kita sebagai korban.
Bank juga akan menjaga-jagain di situ.
Dan itu bank hanya bisa menuduhkan.
Kepada rekening kita yang nomor 3.
Yang kecil tadi.
Saat itu tidak terbukti, pada saat dia.
Saat tidak ada transaksi pengambilan dana dari bank lain.
Dan kemudian transfer ke bank lain juga.
Dan kemudian pengambilan ke ATM.
Dan lain transaksi yang mungkin di edisi-edisi.
Saat itu semua tidak terbukti.
Berarti bank baru mulai berani bertanggung jawab.
Tapi kita nggak usah peduli sebagai nasabah.
Karena itu angkanya kecil.
Yang kita tinggal pedulikan adalah yang gede.
Dan itu yang harus dipertanggungjawabkan bank.
Kalau ini kita terapkan,
Dan kemudian kita punya azas kehati-hatian kayak gini.
Kelemahan kita cuma satu.
Yaitu belum terbiasanya kita untuk mengelola.
Punya lebih dari satu rekening.
Kayaknya aja pusing.
Tetapi kalau kita sudah mulai terbiasa.
Mulai kita tahu.
Oh, rekening ini tinggal dipindahkan.
Kan pakai aplikasi tinggal dipindahkan ke sini.
Tinggal dipindahkan ke sini.
Nah, itu otomatis saat kita sudah terbiasa.
Seolah-olah kita hanya semudah mempunyai.
Atau dompet satu dengan dompet dua.
Jadi semudah itu.
Nah, dengan demikian.
Ini bukan lagi satu hal yang sulit.
Tetapi efeknya untuk mengamankan dana kita.
Itu sangat besar gitu.
Baik Pak, ini banyak sekali poin-poin yang sudah kita catat.
Dan tadi ada salah satu poin penting.
Yang kami catat di awal.
Tadi Anda menyebut kita harus menanyakan.
Kembali ke pihak bank.
Langkah apa saja?
Yang akan mereka langsung tindak begitu ya.
Apabila bank kita terjadi masalah.
Tetapi kadang-kadang kita orang awam ya, Pak.
Kita kan tidak tahu ini jawabannya.
Karena sangat teknis sekali.
Sepertinya jawaban seperti apa?
Yang kita bisa checklist begitu?
Dan menentukan bank ini aman.
Dan kita bisa langsung buka rekening di sana.
Kalau misalnya kita bisa kasih contoh juga ya Pak.
Ada beberapa bank.
Mereka juga akan mengirimkan OTP.
Untuk melakukan transaksi.
Ada juga yang
Kasih kita juga klik atau key.
Seperti itu ya.
Untuk menjadi verifikasi ulang begitu.
Apakah itu adalah langkah-langkah preventif?
Dan juga jawaban yang tepat.
Untuk kita bisa membuka rekening di perbankan tersebut?
OTP dan dongle.
Atau orang bilang token ya.
Dan dongle yang itu.
Yang media kecil.
Yang untuk setiap bertransaksi itu.
Yang memberikan angka-angka yang.
Berbeda ya, unik.
Saya nggak bisa menyebut mereknya.
Karena ada satu bank yang sangat populer dengan alat ini.
Tetapi banyak bank-bank.
Pakai alat ini ya.
Nanti dikira saya endorse lagi.
Kita bicara begini.
Jadi itu hanya terjadi.
Bahwa kita bertransaksi.
Atau menggunakan perangkat.
Ya, jadi OTP.
Itu adalah bagian dari 2FA.
Fanta, Alfa ya.
Itu adalah pertama untuk mengkonfirmasi.
Bahwa kita orang yang mengerti.
Dan kita orang yang tepat untuk melakukan akses.
Terhadap perangkat dia.
Terhadap layanan dia.
Ya, yang pertama.
Yang keduanya adalah.
Kita melakukannya dari perangkat kita yang tadi.
Yang sudah dikonfirmasi sama banknya.
Gitu ya. 2FA itu sangat penting.
Jadi sekali lagi saya ulang.
Bahwa pertama kita memastikan bahwa itu adalah kita.
Kedua itu adalah dari perangkat kita.
Nah, jadi kalau terjadi suatu transaksi.
Perbankan walaupun passwordnya benar.
Tetapi bukan dari perangkat kita.
Maka itu sudah pasti itu gugur.
Itu berarti bukan kita.
Nah, gunanya OTT itu.
Dan OTP ini hanya memastikan bahwa konfirmasi dari bank.
Itu nembaknya ke ponsel kita.
Untuk memastikan kalau ponsel yang kita daftarkan di bank 08.
Ya, itu ternyata nggak salah ketik.
Ataupun kemudian ternyata nggak salah ini.
Nggak ada kesalahan.
Dan benar-benar masih aktif.
Dengan adanya OTT.
Bank juga yakin.
Bahwa nomor ini adalah memang kita yang pemiliknya.
Saat dikasih kode juga kita nggak aneh-aneh.
Dan kita yang menjawab.
Berarti bank juga yakin kita pemiliknya.
Dan kemudian dongle.
Itu adalah tadi yang kedua.
Untuk memastikan bahwa kita adalah orang yang memang bertransaksi.
Buktinya saat kita minta rupiah.
Minta ditransferkan ke rekening nomor sekian.
Dan kemudian dikirimkannya kapan, sekian.
Kita kemudian banknya menanyakan.
Nah, kode itu adalah dongle.
Nah, kode itu mengkonfirmasi bahwa.
Apa yang kita input itu sesuai dengan apa yang kita inginkan.
Dan saat itu didapat.
Bank melakukan klarifikasi tadi.
Ya, dan kemudian sudah aktif.
Ya itu sudah diterima.
Tapi itu semuanya hanya sifatnya proteksi.
Baru mau menunjukkan bukti dia melakukan perlindungan.
Terhadap perangkat gadget kita.
Dan kemudian aksesibilitas kita.
Yang kepentingannya juga untuk bank.
Jadi bank yang lebih berkepentingan dengan OTP.
Dan 2FA tadi dengan dongle tadi.
Sedangkan kalau pernyataan yang Bang.
Yang kita tanyakan tadi.
Kita mau menanyakan bagaimana tindakan dia.
Dalam melindungi dana dan data kita.
Itu dia nggak mungkin membaca.
Customer service jadi pastinya dia harusnya mengomong.
Dia akan ngomong, dia sampaikan begini, begini, begini.
Dia akan berupaya biasanya mungkin.
Mungkin sudah di guidance sekarang setelah saya ngomong gini.
Bank akan berjaga-jaga, kemudian akan bilang,
Kalau nanti ada yang nanya seperti Abah,
Jawabnya gini ya, tinggal dibacakan aja bla bla bla bla bla bla bla.
Tanyakan kembali.
Mudah dengan kata-kata yang paling simpel apa? Baik, Pak.
Jaminannya ada dia bilang.
Kita sudah akan melakukan perlindungan.
Ini akan kita lakukan tindakan di situ. Nah,
Kalau dia memang jawabannya positif.
Tetapi kalau masih hanya sekedar alibi,
Ataupun bersembunyi di balik kata-katanya di situ.
Kita masih mempunyai hak untuk menolak menyimpan.
Uang di apa dana di kita, rekening di dia.
Belum kita saling bertukar, belum berakad.
Nggak usah kita nabung di bank itu.
Baik, memang ini mengantisipasi sistem perbankan yang bermasalah.
Masih banyak caranya.
Dan kami juga harus melakukan preventif.
Langkah-langkah preventif ini sangat penting.
Terima kasih Pak Abimanyu sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Sama-sama, makasih kembali.
Salam hangat, jabat erat.